Warga Desa Rancagong, Tangerang, Banten diresahkan dengan banyaknya ular yang masuk ke perkampungan Kamis siang.
Selain menemukan ular piton sepanjang 4 meter, warga juga menangkap 30 ular piton ukuran sedang.
Dengan menggunakan alat seadanya, warga desa Rancagong, Kecamatan Legok, Tangerang, Banten, menangkap ular piton yang masuk ke perkampungan mereka.
Ular sepanjang 4 meter dengan bobot 12 kg ini pertama kali ditemukan warga saat akan memangsa ternak ayam di belakang rumah milik warga.
Selain menangkap ular berukuran besar, warga yang melakukan perburuan di sekitar permukiman menemukan sarang ular yang berisi telur-telur ular yang siap menetas dan menangkap sedikitnya 30 ular piton berukuran sedang.
Warga menduga keluarnya puluhan ular ini hingga ke rumah warga karena habitatnya tergenang banjir akibat intensitas hujan yang tinggi saat ini.
Dari bawah pohon bambu. Itu ada berapa sih? 30.
Selain memakan ternak warga, banyaknya ular piton di perkampungan membuat orang tua khawatir akan keselamatan anak mereka saat bermain.
Jadi yang saya takutin kan anak-anak yang seperti ini, kadang-kadang kan dia ngaji lewat sini.
Kita juga sekarang nih gimana caranya jadi supaya ular itu jangan Nah. Berkeliaran ke kampung.
Karena ini mah mungkin emang udah kampung ular ya.
Warga berharap ada.
Bantuan dari dinas terkait untuk membantu membersihkan ular dari desa mereka. Dodi Wahyudi, Tangerang.